Banjir besar diprediksi akan melanda wilayah Jabodetabek akibat cuaca ekstrim.
Prediksi ini disampaikan Erma Yulihastin, peneliti Klimatologi pada Pusat Riset Iklim dan Atmosfer BRIN.
Dalam akun Twitternya, Erma menyebut bagi siapa pun yang tinggal di Jabodetabek,
Harus bersiap dengan badai dahsyat pada 28 Desember.
Ditambahkan Erma, pusat serangan badai ada di Banten, Jakarta, dan Bekasi.
Dalam keterangan persnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menyebut,
Kondisi cuaca ekstrim diprediksi berlangsung mulai 28 Desember 2022.
Bahkan di tanggal 1 Januari, cuaca ekstrim akan meluas hampir di seluruh wilayah Indonesia.
Kalau yang hingga 2 Januari.
Yang perlu diwaspadai, potensi hujan lebat hingga sangat lebat.
bahkan bisa berkembang ekstrim sampai 2 Januari.
Terjadi di wilayah Banten, Jawa Barat, DKI Jakarta, Jawa Tengah,
Daerah Istimewa Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, dan Nusa Tenggara Timur.
Menyusul potensi badai dahsyat pada Rabu besok,
Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Menerapkan bekerja dari rumah alias work from home.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Heru mengatakan kebijakan WFH ini selain untuk menghindari potensi cuaca ekstrim,
Juga untuk menekan kemacetan, terutama menjelang tahun baru 2021.
Mengantisipasi cuaca ekstrim di malam pergantian tahun,
Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB.
Berencana melakukan teknologi modifikasi cuaca di beberapa titik rawan bencana.
Seperti di beberapa kabupaten di Jawa Barat yang dilintasi Sungai Sukanegara.
Juga berkoordinasi dengan BMKG, Bapak Menteri Perhubungan.
BRIN, di sana ada potensi hujan deras dan bisa banjir menggenang dan mengganggu mudik tahun baru.
Nah, itu kita laksanakan TMC.
Teknologi modifikasi cuaca sudah dilaksanakan terus-menerus.
Cuaca ekstrim saat ini diperkirakan masih terjadi.
Terjadi hingga Januari dan Februari.
BNPB mengimbau masyarakat yang menikmati libur dengan mempertimbangkan lokasi wisata.
Mengingat kondisi cuaca saat ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.